Untuk berdua.
Gue akan pastiin kalau istri gue gak akan bicara ke siapa pun masalah kalian berdua.
Kalau lo bisa nyelesain masalah ini.
Ayo kita selesaikan hal yang tertunda tadi.
Bonekanya jadi kotor kayak gini.
Loh, Alika kok nggak dimakan sih sayang?
Kamu tuh harus banyak makan makanan yang bergizi.
Ya, ini sayurnya dimakan.
Kan kamu sekarang.
Lagi dalam masa pertumbuhan.
Jadi kamu harus banyak makan ya.
Bentar ya sayang ya.
Halo, assalamualaikum, Mas.
Hari ini ulang tahunnya Syifa.
Apalagi merayakannya, Mas.
Karena sampai sekarang pun kita nggak tahu keberadaan Bella dan Syifa.
Meskipun aku bukanlah yang melahirkan Syifa.
Tapi aku yang menjaga dan merawat Syifa sampai besar, Mas.
Aku sudah menganggap Syifa sebagai anakku sendiri.
Aku nggak ngerti ya.
Aku sama sekali nggak ngerti kenapa Bella begitu keras kepala.
Sampai dia nggak mau hubungin kita.
Ini bukan soal harga diri.

kalau menurut aku bella udah mengambil jalan yang salah
Karena Syifa biasanya hidup senang.
Hanya Tuhan yang tahu, Mas, bagaimana dan di mana sekarang Bella sama Syifa.
Dia pasti menderita.
Semua gara-gara Afif.
Semua gara-gara keluarga Arta.
Mas, mas, udah dulu ya. Mama kembali histeris, Mas.
Mama tenang dulu ya, Ma.
Kita pasti bisa temukan Bella sama Syifa.
Kasihan Bella, Nur.
Pasti dia menderita di luar sana.
Pasti kelaparan, gak tahu tempat tinggalnya juga ada.
Di mana? Oma.
Nggak boleh begitu. Nanti badan Oma sakit lagi. Iya, Ma.
Kok rumah sepi?
Pada ke mana ya?
Soalnya tantenya ada yang meninggal.
Tuh ada Papa Afif tuh. Aduh.
Saat ketemu dengan ibu pengantar makanan dan anaknya tadi.
Hatiku langsung bergetar.
Seakan ada ikatan dengan mereka.
Padahal mereka orang asing bagiku.
Tapi dengan Vicky.
Yang katanya anak kandungku sendiri.
Kenapa aku gak pernah merasa ada getaran apa pun?
Seperti nggak ada ikatan batin dengannya.
Sini coba aku gendong.
Kok makin kenceng?
Kiki diem ya sayang ya.
Kamu belum makan ya?
Kok senyum-senyum sama Mas Ganteng?
Sini sama Om, yuk.
Kamu lihat deh.
Anak kandung kamu sendiri tuh gak ngenalin kamu loh.
Tapi malah dia lebih dekat sama tamu yang baru beberapa hari di sini.
Kamu tuh main sama anak kamu.
Jangan malah ngerayain ulang tahun anaknya orang lain.

Kok malah Cynthia dibentak-bentak?
Yang Cynthia bicarakan itu benar kok.
Ini pasti ada hubungannya dengan Bella nih.
Kan kamu sendiri.
Yang ngusir perempuan itu dan anaknya di rumah ini.
Dia itu laki-laki yang gak bertanggung jawab.
Dan gak bisa berbuat apa pun.
Aku gak heran sih, Ma.
Cinta sejatinya Bella.
Memilih tidur sama laki-laki lain.
Kamu udah gak bisa ngelak lagi.
Tapi semua ini belum selesai.
Perempuan yang bernama Bella itu keluar dari rumah ini.
Status kamu sudah lebih jelas.
Kamu adalah satu-satunya istri.
Ibu mertua kamu itu sekarang kan.
Manfaatkan momen indah ini.
Tidak satu orang pun juga.
Berani menyebut nama Bella di rumah ini lagi.
Kamu bisa membuat si Afif nggak betah di rumah ini.
Aku melakukan itu biar kamu tuh nyaman tinggal di sini.
Dan aku sengaja.
Biar Afif marah sama aku dan dia gak mau sekamar sama aku.
Biar kita bisa berdua.
Gavin!
Selama
Selama ini kalian berdua udah bohongin Afif.
Cynthia, kamu tuh kurang.
Kamu tenang dulu, Rena.
Ya ampun, Gavin.
Karina bilang sama Mama Sylvia dan Papa Arta.
Ya aku juga gak ngerti, Cynthia.
Tiba-tiba dia masuk ke kamar ini?
Cynthia tuh bener-bener kurang ajar.
Berani-berani dia selingkuh sama Gavin.
Afif harus tahu soal ini.
Kini hidupku semakin hancur.
Ini semua karena aku salah mengambil keputusan.
Semuanya hilang begitu saja.
Aku juga kehilangan anak dan istri aku.
Laila.

Siva itu bukan anak kamu.
Ngerayain ulang tahun Siva buang-buang uang.
Kalau menurut Mama.
Rayain ulang tahunnya sama bapaknya sendiri. Ih, malah di reject sih?
Afif. Aku nggak akan ngebiarin kamu ngadu sama Afif.
Kamu mau bilang kalau mereka berdua selingkuh?
Dan kamu mau bilang kalau anaknya Cynthia itu anaknya Gavin, bukan anaknya Afif?
Mulai sekarang lo berdua bebas untuk berdua.
Gue akan pastiin kalau istri gue gak akan bicara ke siapa pun masalah kalian berdua.
Gue percaya kalau lo bisa nyelesain masalah ini deh.
Sayang, ayo kita selesaikan hal yang tertunda tadi.